Rangka sepeda motor menjadi buah bibir.

Banyak video berseliweran di media sosial.
Tentang sepeda motor yang katanya patah di bagian rangkanya.
Lala ini kenapa?
Apakah desain baru rangka motor yang katanya lebih modern dan efisien?
Tapi disebut-sebut bahkan sering karatan dan kropos.
Atau cara berkendara kita yang rock and roll.
Tidak merawat motor dengan baik yang menjadi penyebabnya.
Dalam Plus Minus kali ini kita cari tahu.
Mengapa persoalan rangka merangka ini menjadi ramai belakangan ini?
Motor patah di bagian rangkanya mewarnai media sosial belakangan ini.
Dalam pengamatan digital CNN Indonesia,
Motor-motor yang patah itu berasal dari berbagai kota di Indonesia.
Jenis-jenis motornya pun beragam rupa.
Meskipun diduga semuanya dari merek Honda.
Namun, tak ada informasi pasti tahun pembuatan.
Atau sejarah pemakaian motor-motor yang divideokan itu.
Kabar yang beredar.
Hanya sebatas ketika motor-motor itu tiba-tiba patah di bagian rangka.
Informasi yang didapatkan CNN Indonesia,
Motor bermerek Honda yang patah itu.
Diduga berjenis skuter matic yang menggunakan rangka baru.
Produksi tahun 2019 sampai saat ini.
Saya berbincang dengan Ahmad Muhibuddin.
Konsumen kalau motornya berkarat. Jadi pas kami cek, keluhan itu muncul terutama mereka yang
Mengkhawatirkan motornya, terutama motor baru, itu ada warna ke kuning seperti karat di rangkanya.
Ada di video itu Mas ya. Itu kan rame itu ya. Warna kuning tapi sebenarnya mirip karat tapi bukan karat.
Apa itu, Mas? Kalau bahasa kami itu namanya lapisan silikat. Ini penting ini. Penting. Silikat ya. Silikat. Untuk?
Itu untuk fungsinya salah satunya adalah memperkuat rangka itu sendiri. Dari awal memang.
Kita mengembangkan rangka ISAF ini dengan kualifikasi tertentu. Ini sudah kita uji.
Sudah proven dan kita sudah gunakan di banyak.
Motor banyak tipe, ada Beat, ada Genio, itu kan itu menggunakan rangka ini. Ini ketika ada apa namanya?
Tayangan di media sosial tentang rangka ini tiba-tiba keropos dan patah. Ini kawan-kawan dari
Honda tahunya kapan sih, Mas? Kalau nggak salah itu di medium Agustus ya. Di medium Agustus, pertengahan.
Agustus itu. Dan itu kami berusaha bergerak cepat.
Mengupload video itu, ketika di DM, dihubungi, itu merespon.
mau terbuka ya noticed bernyanyi ingin tadi kamu berusaha responsif gerak cepat menangkap perubahan

Silakan. Jadi kalau sekarang masih ada konsumen kita yang mengalami masalah-masalah yang dikhawatirkan.
Jangan ragu-ragu datang ke AHASS.
Sebuah produk itu punya spesifikasi tertentu nggak, Mas?
Punya batasan-batasan sehingga itu bisa awet atau bahkan cepat rusak, misalnya gitu.
Ya, motor itu kan produksi manusia ya.
Motor itu produksi manusia, tentu punya masa apa ya? Kalau antivirus itu masa umur lah ya, masa umur lifetime-nya ada gitu. Umur lah ya.
Dan kami dari pabrikan itu memberi garansi 1 tahun untuk rangka ini atau 10.000 mana yang nyampe lebih dulu.
Soal cara make. Ah, itu kan motor kita sama-sama tahu nih, motor kadang-kadang nggak dua orang, tiga orang.
Galon, air mineral.
Setiap motor itu punya daya angkut ya, punya kemampuan angkut.
Kalau itu melebihi, tentu akan berakibat nggak bagus ke kendaraannya.
Nah, ini apakah ada hubungannya dengan weather? Nah, ini kan cuaca atau pemakaian di daerah-daerah pantai segala macam lah misalnya gitu.
Ada nggak Mas seperti itu ya?
Ada potensi seperti itu, Mas, ada potensi seperti itu.
Penyebab patahnya atau keroposnya rangka itu banyak hal.
Ini salah satu yang dikeluhkan oleh para netizen kan. Gitu.
Nah, kita harus melihat ini dari dekat.
Faktornya apa ya kira-kira motor ini keropos, motor ini patah gitu.
Apakah menghajar apa polisi bobo?
Pas boncengan atau bawa beban banyak gitu kan.
Kita harus melihat kronologisnya, mempelajari case-nya gitu.
Ini kan desain baru rangka nih.
Kira-kira memang sudah benar-benar aman atau gimana sih?
Astra Honda Motor itu bikin motor itu udah sangat berpengalaman.
Dan setiap part itu.
Ada proses pengujiannya.
Detail-detail sebelum rangka ini digunakan.
Kalau mau ngomongin rangka ya, itu udah diuji oleh engineer-engineer kita di pabrik, Mas.
Jadi ketika satu motor sebelum dirilis dipasarkan, Itu proses ujinya udah berkali-kali. Dirilis ya, Dipasarkan.
Ini jangan-jangan oke, misalnya kawan-kawan dari Jepang ini mendesain.
Tapi begitu sampai ke Indonesia, nah standarnya kan beda tuh.
Nah, kalau gitu-gitu gimana?
Ini penting ini.
Motor yang menggunakan rangka e-SAF ini sebagian juga diekspor.
Nah, artinya bukan hanya standar nasional.
Standar global rangka ESAF ini.
Dan so far tidak ada keluhan, laporan, keropos dari luar negeri itu belum ada.
Ini yang saya dengar ini, Honda juga menyiapkan, juga menjual rangka.
Nah, ini curiga-curiganya ini jangan-jangan agar rangkanya laku nih.
Bukan, jadi ini saya juga ingin clarify ini.
Kita bukan berdagang atau jualan di atas.
Sebuah masalah yang sedang mengalir.
Karena sebenarnya AHM bersama jaringan bisnisnya itu memang menyediakan rangka.
Lho, ya.
Untuk semua motor.
Tidak hanya motor yang menggunakan e-Safari.
Bukan hanya rangka ESAF yang dijual itu.
Tapi semua motor.
Karena memang kita mengantisipasi.
Kalau ada kebutuhan dari konsumen kita.
Ada accident, jeder, patah.
Atau patah dan tidak bisa direvisi lagi.
Amit-amit ya, kebakaran gitu.
Artinya ketika mau mengganti dengan kondisi-kondisi tertentu itu siap.
Ada barangnya dan itu.
Dari dulu kita lakukan.
Dosen Desain Produk Industri Institut Teknologi Bandung.
Yanes Martinus Pasaribu menilai perlu ada upaya dari berbagai pihak untuk kembali mengembalikan kepercayaan publik.
Pada kendaraan yang dipasarkan di Indonesia.
Karena hal itu menyangkut keselamatan konsumen.
Ini yang menarik ya.
Jadi di industri manufaktur ini ada proses.
Check and recheck, check and balance yang luar biasa ketat.
Artinya QC-nya sangat-sangat ketat sehingga produk-produk kendaraan yang bisa dibilang dari brand-brand yang sangat kuat ya.
Apalagi brand Jepang nih sangat memperhatikan sekali soal QC.
Karena mereka juga punya standar mutu Jepang yang tinggi sekali.
Tapi dalam kasus ini tentunya ini hal yang menarik ya.
Karena desain engineeringnya ini kan tentunya.
Mengikuti standar Jepang.
Kemudian dengan patahnya ini otomatis ya secara umum langsung ketahuan bahwa ada problem di beberapa hal.
Satu, kualitas bahan dan proses produksi dalam pembuatan rangka e-SAF ini yang kelihatannya tidak memiliki ketahanan.
Ketahanan memadai ini Mas terhadap

dan itu adalah hal yang sangat menarik

Proses produksi yang tidak memenuhi standar yang tepat gitu.
Struktur rangkanya jadi lebih rentan terhadap kerusakan.
Kalau ini terjadi lebih fatal tentunya ya.
Ternyata bukan tidak mungkin ada problem dalam konteks desain strukturnya sendiri.
Desain struktur yang baru ini.
Bisa jadi ada masalah di perhitungan gitu.
Yang baru ketahuan di Indonesia.
Mungkin kalau di standar di Thailand.
mungkin kalau di standar di thailand
mungkin kalau di standar di thailand
Penggunaan kendaraan itu lebih santun, Mas.
penggunaan kendaraan itu lebih santun mas
Kalau di Indonesia,
Itu pasti kejadiannya kalau penggunaan sepeda motor ini banyak yang dilakukan oversize ya.
Biasanya bawa dua orang, ini bawa tiga orang, empat orang gitu kan.
Ya, barang yang dibawa bisa banyak sekali.
Malah kan kita pernah lihat ya.
Ada motor yang bisa dipakai bawa TV, kulkas, barang bangunan, dan sebagainya.
Ini hal yang beda di Indonesia dan
Desainer structure dari Jepang ini nggak menghitung.
Bahwa ada masalah, ada hal budaya yang menarik di Indonesia.
Yang membuatnya ya.
Kendaraannya harus odol gitu istilahnya ya.
Over dimension, overweight dan sebagainya gitu.
Lingkungan kita ekstrim ya, Mas. Lanjut, Pak.
Lingkungan kita ekstrim.
Persoalan bahan bisa menjadi kemungkinan, Pak ya.
Kemudian desain yang
Ya, mungkin. Malah desain lebih parah, Mas.
Yang saya tertarik yang apa namanya
Sebenarnya kalau sejarah atau perjalanan pembuatan sebuah desain itu, Pak,
Itu untuk tiap-tiap wilayah itu disamakan atau sengaja atau dibedakan, Pak?
Kalau secara perjalanan pembuatan desain itu.
Kalau yang awalnya ini dibedakan, Mas.
Tapi kelihatannya memang Jepang ini sekarang mengembangkan global platform ya.
Toyota juga menggunakan Global Standard Platform.
Jadi itu tujuannya untuk efisiensi biaya produksi, Mas.
Jadi satu platform structure untuk beberapa tipe kendaraan.
Artinya apa namanya? Ketika itu.
Produknya untuk wilayah misalnya.
Siapa namanya?
Asia Tenggara.
Itu dipakai di semua tempat.
Kalau Eropa mungkin berbeda atau daerah lain mungkin berbeda.
Gitu Pak ya. Betul.
Ada kemungkinan standar perhitungan yang dipakai untuk kondisi mungkin sekali Jepang.
Atau mungkin dia pakai standar Thailand yang lingkungannya dan karakter penggunanya lebih ramah ya dari Indonesia.
Ya ini aman gitu.
Tapi safety factor-nya jadi dibuat rendah gitu.
Di Indonesia nuntut safety factor harus lebih tinggi.
Artinya kalau dia harus kuat nahan 200 kilo, mungkin untuk Indonesia perlu sampai 300 kilo, Mas.
Pak, sekarang untuk publik, Pak Martinus, kira-kira apa hal terbaik yang sekarang dilakukan oleh publik?
Apakah ngecek secara utuh atau seperti apa?
Tentunya kan pada saat publik membeli, yang dia beli bukan sekedar kendaraan, Mas.
Terus terang, harga sepeda motor Honda lebih mahal dari sepeda motor produksi China.
Artinya orang beli brand.
Pada saat orang membeli sebuah merek, yang dia beli adalah reputasi.
Di situ ada trust, ada kepercayaan.
Itu harganya tinggi.
Dan itu yang orang beli.
Dan itu yang dirusak sebenarnya sekarang.
Dan tentunya nggak mungkin juga setiap orang membuka satu demi satu, Mas.
Buka sampai ngeliat frame.
Untuk orang awam.
Kalau dia ke bengkel, harganya mahal.
Dan kalau masih masa garansi, dia coba ke bengkel yang tidak resmi, garansinya hilang.
Oke, berarti apa kira-kira Pak? Bagaimana?
Hal terbaik yang bisa di.
Antisipasi oleh publik.
Kalau publik nih ngeri sih mainannya.
Bukan antisipasi, dia marah.
Kemudian dia memviralkan.
Terus kalau publiknya ini ternyata bisa membuktikan bahwa ternyata memang ada kesalahan di structure,
Dia punya kekuatan hukum untuk melakukan tuntutan.
Karena problemnya ini kan masalah safety, Mas.
Bayangkan lagi jalan dengan kecepatan 40 km per jam, patah asnya.
Seperti apa manusia yang menggunakannya? Jungkir balik, Mas.
Dan ini masalah safety.
Dan kemudian kalau kita merembetkan lebih jauh, ini akan berkaitan dengan masalah quality control.
Bahkan yang dilakukan oleh otoritas dari perindustrian, Departemen Perhubungan untuk laik jalan, dan sebagainya.
Gitu kan. Bisa jadi luas. Menarik ya.
Bisa jadi luas.
Artinya apa namanya, quality control tidak hanya dari produsen ya.
Iya. Tapi dari pihak apa Pak? Kita nyebutnya apa? Pihak negara untuk meloloskan ini. Regulator.
Regulator, Departemen Perindustrian, Departemen Perhubungan.
Artinya ini harusnya ada langkah proaktif ya dari pihak pemerintah.
Di samping tentunya yang kita harapkan lebih proaktif sebenarnya ya.
Dari pihak Honda sendiri.
Ini masalah brand equity yang mahal sekali harganya sebetulnya.
Oke, Pak, saya Kalau masyarakat nggak bisa lah, Mas. Masyarakat nggak bisa.
Cuman begini Pak, ini dari kacamata awam ya.
Ya. Tiba-tiba banyak kabar semacam ini, banyak video beredar.
Nah, orang-orang yang sekarang sedang menggunakan produk yang banyak diberitakan patah itu,
What should they do gitu? Apakah dia harus ngecek perintilan-perintilan gitu?
Atau gimana gitu? Ini kan kita edukasi juga publik bahwa para pengguna, wahai apa yang bisa dilakukan? Ya, jadi
Jadi idealnya semua pengguna mendatangi dealer resmi Honda.
Tempat di mana mereka membeli. Kemudian mereka segera mengklarifikasi untuk meminta kepastian.
Terutama yang masih dalam masa garansi ya.
Bahwa kendaraannya aman.
Karena kalau tidak, even ini masih masa garansi.
Kan harga frame ini hanya sekitar 1,5, 1,2 juta lah harga frame.
Tapi kalau lagi masa garansi pun kendaraannya patah, penggunanya celaka.
Ini gimana urusannya? Itu harus.

Kalau yang masa garansinya habis, ini juga di luar kebiasaan.
Jadi lucu juga kan, 1 tahun 5 bulan, 1 tahun 6 bulan, kok kayak presisi gitu kan.
Habis masa garansi patah.
Dan ini bukan karakter desain Honda yang kita kenal sangat tangguh itu.
Artinya dari Honda ini harus ada sebuah langkah-langkah proaktif. Yang relatif lebih dalam dalam alienasi itu.